Hal tersebut disampaikan Irwan Hermawan sebagai saksi mahkota dalam sidang lanjutan dugaan korupsi proyek penyediaan menara Base Transceiver Station BTS 4G.
Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi Bakti Kementerian Komunikasi dan Informatika yang digelar di Pengadilan Negeri Tipikor, Jakarta Pusat pada Selasa.
Irwan Hermawan menambahkan uang tersebut diberikan kepada Dito untuk mengamankan perkara kasus korupsi BTS 4G Kominfo. Windu duluan ya. Windu tadi berapa, sempat berapa? Sekitar 60-an. 60-an.
betul yang benar
Katanya uang itu untuk ke siapa?
Saya tidak tahu.
Loh, saudara sebutkan Dito tadi apa?
Saya tidak menyebutkan Dito, Pak.
Pak Irwan yang menyebutkan Dito. Oke, saudara menyebutkan Dito.
Tadi saudara mengatakan di Jalan Denpasar ya? Sempat ketemu dan bersalaman.
Iya.
Sempat ketemu dan bersalaman walaupun saudara enggak tadi atas pertanyaan ketua majelis tidak sempat berkomunikasi.
Ciri-ciri orangnya, apakah tinggi besar?
Apakah Dito itu adalah Menpora sekarang?
Iya, benar, harus jelas, benar ya?
Dalam sidang yang sama, saksi mahkota lain kasus ini Direktur PT Multimedia Berdikari Sejahtera Widi Purnama. Sadikin, Sadikin orang Kedah. Apakah Sadikin tadi saya nak pastikan
Mengaku pernah menyalurkan dana kepada Badan Pemeriksa Keuangan BPK sebesar 40 miliar rupiah.
Atas arahan Direktur Utama Bakti Kominfo Anang Ahmad Latif.
Kasus dugaan korupsi proyek penyediaan menara BTS 4G Kominfo diketahui menjerat mantan.
Kominfo Johnny G. Plate, Direktur Utama Bakti Kominfo Anang Ahmad Latif, dan ex tenaga ahli Human Development Universitas Indonesia Yohan Suryanto.
Kasus ini telah merugikan keuangan negara sebesar 8 triliun rupiah.
Apakah uang itu sudah masuk di komisi
Seseorang bernama Sadikin.
Sadikin orang BPK. Apakah Sadikin tadi sudah pastikan sudah menerima?
Apakah Sadikin itu orang Badan Pemeriksa Keuangan?
Saudara tidak tahu?
Kenapa saudara harus mengatakan itu dari BPK?
Saya tahunya dari Pak Anang seperti itu.
Informasi dari Pak Anang.
Saudara hanya menyerahkan aja?
Apakah uang itu kemudian masuk ke Badan Pemeriksa Keuangan, saudara tahu?
Saya tidak tahu.
Sudikin ada Pak Jaksa?
Tidak tahu, tidak jelas.
Harus jelas karena ini 40 miliar.